Terdakwa perintangan penyidikan Baiquni Wibowo mengaku memberi instruksi istrinya.
Untuk menyerahkan harddisk ke penyidik.
Hal ini disampaikan terdakwa Baiquni dalam persidangan lanjutan perkara dugaan perintangan penyidikan.
Proses hukum atau obstruction of justice di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang digelar Kamis pagi tadi.
Dalam persidangan ini Baiquni hadir sebagai saksi mahkota bagi terdakwa Hendra Kurniawan.
Agus Nurpatria dan Arif Rahman Arifin.
Membeberkan kesaksiannya, Baiquni mengaku mengarahkan istrinya untuk menyerahkan flash disk.
Dan harddisk yang berisi rekaman CCTV di Saguling yang ada di rumahnya.
Menurutnya, keputusannya untuk menyerahkan harddisk menunjukkan bahwa dirinya
Tidak berusaha untuk menutupi kejanggalan dalam peristiwa pembunuhan Yosua.
Nggak bisa ngelihat siapa aja yang datang. Nah, yang saksi ketemui siapa? Di situ Cuk, Spri-sprinya ada sama Pak Arif Rahman. Terus siapa? Ya. Arif Rahman ada. Setelah ketemu terdakwa Arif Rahman, apa yang saksi lakukan? Apa ada